Selasa petang tadi, tim pemenangan Ahok Jarot melengkapi dokumen pemberkasan persyaratan pencalonan Pilkada DKI Jakarta.
Berkas itu adalah visi misi pasangan calon dan nama tim kampanye.
Tim pemenangan Ahok yang diwakili Dono Prasetyo sebagai wakil tim pemenangan Ahok Jarot dan Rian Ernest.
Mendatangi KPU Provinsi DKI Jakarta pukul 6 sore.
Menurut Rian Ernest, visi misi dikumpulkan pada batas masa akhir pengumpulan berkas.
Terkait waktu untuk mematangkan visi misi.
Sementara itu struktur tim pemenangan mengakomodir seluruh partai pengusung dan relawan Ahok.